Selasa pagi, Divisi Profesi dan Pengamanan Mabes Polri menggelar sidang kode etik terhadap anggota Densus 88 terkait kematian terduga teroris Siyono.
Sidang kode etik digelar untuk mengusut ada tidaknya pelanggaran yang dilakukan anggota Densus 88 saat penangkapan Siono.
Sidang dilakukan tertutup untuk melindungi identitas anggota Densus tersebut.
Pasal 51 juga itu terbuka kecuali majelis komisi itu menghendaki tertutup.
Karena apa? Ya ini juga perlu kita minta pemahaman kepada teman-teman media, kepada masyarakat, kenapa kita lakukan tertutup.
Bukan berarti kita tidak transparan, bukan.
Karena ini teman-teman Densus yang dihadapi kelompok radikal, ya, kelompok teroris yang kita tidak tahu.
Di mana adanya orang-orang yang terkait dengan kelompok tersebut.
Aparat yang diberi tanggung jawab untuk melaksanakan penegakan hukum terkait dengan undang-undang teroris.
Tapi juga ada hal-hal yang harus juga kami tidak bisa kami buka.
Karena dalam Undang-Undang 14 juga kan ada informasi yang mungkin tidak bisa kita sampaikan kepada publik secara terbuka.
Apalagi ini menyangkut keamanan dan keselamatan teman-teman saya yang sedang melaksanakan tugas Densus.
88 merupakan kesatuan yang kami miliki yang sifatnya memang tidak untuk kami publish.